Rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua berlangsung sekitar pukul 10 pagi.
Rekonstruksi langsung dihadiri oleh 5 tersangka, yaitu Irjen Ferdy Sambo, Bharada Eliezer, Bripka Rizky Rizal, Kuat Ma'ruf, dan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Empat orang tersangka yang sudah resmi ditahan menggunakan baju tahanan.
Namun tersangka Putri Candrawathi tidak menggunakan baju tahanan dengan alasan belum resmi ditahan oleh Bareskrim Polri.
Tim Suspori juga menghadirkan 10 jaksa penuntut umum serta pihak eksternal yaitu Komnas HAM dan Kompolnas.
Rekonstruksi yang digelar menggambarkan kejadian di tiga lokasi yang menjadi tempat perencanaan pembunuhan dan eksekusi pembunuhan.
Yang menewaskan Brigadir Yosua Hutabarat pada 8 Juli.
2022 lalu. Reka adegan dimulai dari rumah di Magelang.
dan eksekusi pembunuhan
dan eksekusi pembunuhan
dan eksekusi pembunuhan
dan eksekusi pembunuhan
dan eksekusi pembunuhan
reka adegan dimulai dari rumah di magelang

Kemudian berlanjut pada peristiwa yang terjadi di rumah pribadi Sambo dengan 35 adegan.
Kemudian ada pengacaranya, kemudian ada dari jaksa penuntut umum, pengawas eksternal, semuanya lengkap hadir.
Dari Komnas HAM hadir, dari Kompolnas hadir, dan dari SPSK mendampingi langsung.
Untuk seluruh rangkaian adegan yang diperagakan.
Rekonstruksi kemudian dilanjutkan di lokasi ketiga, yaitu tempat pembunuhan Brigadir Yosua.
Di rumah dinas Ferdy Sambo di Jalan Duren 3.
Di lokasi eksekusi ini ada 27 adegan yang dilakukan.
Bharada Richard Eliezer diwakilkan dengan pengganti saat memperagakan penembakan.
Penggantian ini atas permintaan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Tim Suspori merampungkan total 78 adegan selama 7,5 jam.